Tahun, ujung perpisahan.
Tahun saat pengadilan.
Apa maksud semua itu, Eyang Guru?
Malam ini adalah malam terakhir kau berada di sini, Wiro.
Jadi Eyang Guru mengusir saya.
Karena adanya perjanjian.
Maka ada perpisahan.
Dan karena itu,
Aku akan menceritakan sesuatu padamu.
Kamu sudah memenuhi syarat untuk menjadi murid.
Terima kasih, Eyang Tapak Gajah.
Saya akan belajar sungguh-sungguh.
Agar tidak mengecewakan Eyang.
Ada satu syarat lagi.
Yang harus kau penuhi.
Kalau kau sudah menjadi muridku.
Saya pasti akan menurutinya.
Aku senang dengan semangat.
aku senang dengan semangatmu
aku senang dengan semangatmu
Kalau kau sudah menjadi muridku,
Kau tidak boleh lagi mempergunakan ilmu silat.
yang kau pelajari dari guru lain.
Kau harus murni mempergunakan ilmu silat aliranku.
Lagi pula guru saya yang pertama Sinto Gendeng.
Tidak menurunkan semua ilmunya kepada saya.
Setengah hati mengangkat saya sebagai muridnya.
Tidak ada artinya dibandingkan dengan
Pukulan kelabang hijau.
Yang akan aku turunkan padamu.
Kalau kau mau belajar dengan sungguh-sungguh,
Kau.
Akan menjadi jago silat yang tak terkalahkan.
Dan mulai hari ini Suranyali,
Namamu kuganti menjadi Mahesa Birawa.
Terima kasih, Guru.
Terima kasih, Guru.
Nah, untuk mendapatkan kesaktian pukulan kelabang hijau.
Kau harus rendamkan tanganmu ke dalam guci ini.
Sebab di dalam guci ini telah kuletakkan.
Kelabang-kelabang yang cukup ampuh.
Untuk menyalurkan racunnya ke dalam tubuhmu.
Coba ulurkan tanganmu.
Masukkan.
Ah.
di lapangan di atas suku ruwayat
di chuangki czyli bagian termaluran

Menguasai ilmuku. Terima kasih. Ayo. Bagus sekali. Hampir 1 tahun.
Beberapa bulan lagi kau boleh meninggalkan Gunung Lawu ini.
Habisi saja siapa-siapa yang menentang kehendakmu.
Sebar kejahatan di mana-mana.
Kau harus bangga menjadi murid Tapak Gajah.
Walaupun aku sudah mengundurkan diri.
Dunia persilatan.
Aku tetap berkelana.
Untuk melihat sejauh mana.
Manusia hidup dalam kebenaran.
Rana Weleng dan Suci.
Karena kebaikan budinya.
Diangkat menjadi kepala kampung.
Oleh warga desa Jatiwalu.
Suci melahirkan seorang bayi laki-laki.
Baru 1 tahun kutinggalkan.
Dia sudah berkhianat.